Ada ribut-ribut apaan sih?
Ini kok bisa di sini, Bi?
Saya juga nggak tahu, Den. Tiba-tiba udah jatuh di sini.
Ya udah, Bi, Bi, bantu saya, Bi.
Ya Allah, itu siapa yang pingsan?
tidak ada yang bisa dipercaya
Iya, apalagi? Sekarang tiba-tiba lo ada di sini.
Apa? Mau bilang kalau lo nggak tahu ini rumah gue?
Eh, kamu tuh yang gila.
Aku memang sengaja aku datang ke sini.
Aku juga memang pengen ketemu sama kamu.
Karena aku pengen balikin ini.
Kamu nuduh aku nyuri uang di dompet kamu?
Dan sekarang kamu periksa deh.
Aku yakin nggak ada sedikit pun yang kurang di dompet kamu.
gak ada lagi
Nggak ada lagi.
Ada ribut-ribut apaan sih?
Ini kok bisa ada di sini, Bi?
Saya juga nggak tahu, Den.
Tiba-tiba udah jatuh di sini.
tidak ada apa apa

Ya Allah, itu siapa yang pingsan?
Ngapain aku urusin?
Mau dibantuin nanti malah disalahpahamin.
Udah lama kita nggak ketemu ya, Mas.
Mendapat pekerjaan mendadak.
Jadi aku nggak sempat pamit.
Beberapa hari ini.
Aku baru tahu tentang kepergian Iksan.
Aku sangat sedih.
Aku tinggalkan semuanya.
Dan kembali ke sini.
Terima kasih banyak ya, Mas.
Mas Wisnu tinggal di
Mana?
Ya, soal tempat tinggal.
Gampang buat aku.
Jakarta ini kan luas, Tari.
Aku semua tempat bisa aku jadikan tempat tinggal.
Mas Wisnu tinggal di jalanan.
Masya Allah, Mas.
Mas Wisnu bisa tinggal di rumah saya sementara.
Sampai Mas Wisnu menemukan tempat tinggal.
Boleh kok, Mas.
Mas Wisnu sama Mas Iksan itu kan udah sahabatan udah lama.
Mak.
Dan udah teman dekat.
Dan lagian kalau misalnya Mas Iksan tahu.
Mas Wisnu tinggal di jalanan, dia pasti akan marah.
Gadis ini anaknya Prabu.
Bukan cuma kamu yang merasa kehilangan Iksan.
Aku juga merasakan hal yang sama.
Tapi aku pikir kalau kita terus-terusan bersedih,
Iksan tidak akan pernah tenang.
Kita ikhlaskan kepergian Iksan.
Tapi semua itu buyar.
Semenjak saya tahu.
Mas Iksan meninggal dengan hal yang tidak wajar.
Mas Iksan dibunuh, Mas.
Dibunuh oleh Prabu Wijaya.
Iksan dibunuh oleh Prabu Wijaya.
sudah berjalan ke rumah
sudah berjalan ke rumah
Ini anak.
Saya Amira. Bapak.
Loh, kalian memang.
Sudah pernah bertemu?
Waktu itu kita pernah ketemu di makam ayah.
Cuma kita belum kenalan kan, Pak?
Dulu kamu masih ingat kan?
Ayah sering sebut-sebut Om Wisnu.
Om Wisnu sahabat baiknya ayah.
Yang katanya udah dianggap jadi saudara gitu ya, Bu?
Kalau dia Om Wisnu yang diceritain ayah.
Kenapa dia kasar banget sama aku?
Gak apa-apa kok, Bu.
Ya aneh aja baru ketemu sama sahabat baiknya ayah.
Sekarang kan kamu sudah pulang.
Ibu siapin makan ya.
Kamu temenin Om Wisnu ya.
Om tahu nggak sih, Om?
Ayah tuh selalu cerita soal
Ke mana, Om?
Mau cari yang Biar saya bantu, Om.
Enggak usah, Om. Om, biar saya. Om, Om. Om, Om, tolong.
Dong, Om, ini kan saya buat bantu.
Buat jalan aja susah.
Lihat.
saya buat bantu om
Security.